Pebalap dari 12 negara mulai bersaing hari ini di ajang balap sepeda Tour de Central Celebes.
Balap sepeda ini pertama kali diadakan di Provinsi Sulawesi Tengah.
Lintasan balap akan menggunakan Jalan Trans Sulawesi dari Kabupaten Tojo Una-Una hingga Kota Palu.
Yang terbagi dalam tiga etape yang juga terbagi dalam waktu 3 hari.
Negara, 140 peserta akan berkompetisi dalam ajang balap sepeda Tour de Central Celebes 2017.
Pertama kalinya digelar di Sulawesi Tengah.
Lintasan sepanjang 478,9 km akan terbagi menjadi tiga etape.
Etape pertama start di Toju Nauna dan finish di Danau Poso.
Sementara etape kedua geser sedikit menuju kota Poso.

Sementara etapa ketiga akan berlangsung dari Parigi Moutong dan finish di Kota Palu.
Karena ada Tour de Central Celebes, maka infrastruktur untuk pariwisata paling tidak kita sudah harus mengantisipasinya.
Memperbaikinya, meningkatkannya, dan mengembangkannya.
Begitu juga infrastruktur untuk yang dilalui oleh sepeda.
Paling tidak kan ini manfaat.
Infrastruktur jalan pasti akan semakin lebih baik.
Semakin tidak akan ada lagi yang rusak-rusak.
Itu sebenarnya maksud tujuannya sebenarnya.
Supaya setiap tahun jalan ini tetap terjaga.
Kan kalau infrastruktur semakin baik, ya kan masyarakat akan merasakan itu.
Termasuk dari sisi harga.
Harga distribusi barang, logistik.
Semua akan semakin mudah, gampang, dan semakin lebih murah.
Itu kan dari infrastruktur semua.
Sulawesi Tengah kedatangan tamu.
Dan ini acara pembukaan Tour de Central Celebes.
Kentucky Fried Chicken Indonesia diperkuat oleh Jamal Libatullah.
Ini tim yang bendera dari perusahaan gas negara Indonesia, BGN. Berikutnya dia adalah Baik Lai Dong.
Dan berikan tepuk tangan.
Kejuaraan sepeda tingkat internasional Tour de Central Celebes.
Yang pertama kali diadakan di Provinsi Sulawesi Tengah sukses.
Digelar etape pertama rute Kabupaten Tojo Una-Una.
Kabupaten Poso sepanjang 198 km berakhir dengan kemenangan tim dari Indonesia.
Jamal Hibatullah dari KFC Cycling Team berhasil meraih podium juara.
Sebagai pemenang etapa pertama.
Jamal juga meraih predikat pembalap terbaik etapa pertama.
Dan berhak mengantongi hadiah dengan total 20 juta rupiah.
Pebalap kedua, maksud kami pebalap 20 tahun ini.
Berhasil mengungguli pembalap lain dari 12 negara peserta.
Serta pernah mencatatkan dirinya sebagai juara pada Tour de Moluccas dan Tour de Egypt.
Rangkaian etapa Tour de Central Celebes masih berlangsung hingga 8 November mendatang.
Etapa kedua dengan rute Kabupaten Poso ke Kabupaten Parigi Mutong.
Dengan jarak tempuh 143 km pada hari kedua.
Etapa ketiga pada hari terakhir pembalap akan menempuh jarak 143 km.
Dengan rute Kabupaten Parigi Mutong ke Kabupaten Sigi.
Dan berakhir di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Yang paling sulitnya dan menantangnya suhu temperatur udaranya ya. Tadi sempat 40.
tadi sempat empat puluh tiga puluh delapan derajat tadi
Terus masuk nanjak 40 kilo nanjak terus itu terguyur hujan kan.

terus masuk ke kabupaten poso ke kabupaten poso ke kabupaten poso